Formasi Paskibraka terdapat Komandan Kompi yang bertugas memimpin pasukan pengibar bendera pusaka.
Komandan Kompi Paskibraka ditunjuk dari Matra TNI dan Polri.
Lalu siapa saja Komandan Kompi Paskibraka pada upacara ulang tahun Republik Indonesia ke-78 di Istana Merdeka? Berikut liputannya. Formasi pengibaran Paskibraka terdiri atas kelompok 17 sebagai pengiring bendera, kelompok 8 sebagai pengibar bendera, serta kelompok 45 sebagai pengawal bendera. Seluruh pasukan pengibar bendera pusaka dipimpin
Komandan Kompi Paskibraka. Komandan Kompi Paskibraka 2023 dari Matra TNI Angkatan Laut adalah Kapten Marinir.
Laki-laki 35 tahun ini adalah alumnus Akademi Angkatan Laut tahun 2014.
Saat ini Ganteng bertugas di Kompi Senapan A Batalion Infanteri 7 Brigif 4 Korps Marinir Lampung.
Meski terlahir bukan dari keluarga militer, Ganteng mengaku sejak kecil ia bercita-cita menjadi prajurit TNI.
Laki-laki asal Tegal, Jawa Tengah ini juga menyebut keberhasilannya tidak lepas dari doa dan motivasi orang tua yang selalu mengiringi perjuangannya. Ya, jadi mungkin 2 tahun yang
Lalu sebelum almarhum orang tua saya meninggal, ya, jadi almarhum orang tua meninggal itu 2021. Jadi pangkat saya itu masih letnan 1.
Saya pernah berjanji kepada almarhum Bapak, insya Allah tahun depan saya kapten, insya Allah saya akan menjadi komandan Kompi Paskibra.
Meski latihan fisik menguras tenaga, bagi Ganteng disiplin menjadi gerbang untuk meraih kesuksesan dalam berlatih.
Penting kita disiplin, komitmen, kita semangat.
Kita kemudian tumbuhkan rasa kebanggaan, kebanggaan posisi kita sekarang berada.
Saya sebagai Danki, rekan-rekan adik-adik sebagai Paskibraka harus betul-betul bangga dengan posisinya dulu.
Kapten Polisi Militer Herlan Auriza adalah Komandan Kompi Paskibraka 2023 dari Matra TNI Angkatan Udara.
Laki-laki kelahiran Bantul 34 tahun ini kini bertugas sebagai Danunit POM Pusat Polisi Militer Angkatan Udara.
Herlan merupakan alumnus Akademi Angkatan Udara tahun 2008.
Sebuah kebanggaan sekaligus kehormatan terpilih menjadi Komandan Kompi Paskibraka 2023 setelah melalui serangkai tes dan seleksi.
Pada awalnya saya diperintahkan oleh satuan saya, yaitu Puspom AU, untuk melaksanakan tes dan Paskibraka di Mabes AU.
Kurang lebih sekitar 20 personil yang dipilih dari masing-masing korps.
Alhamdulillah saya terpilih dari tingkat Mabes AU.
Dipilih dua kandidat dari TNI AU dan saya melaksanakan tes yang kedua di Gartap 1 Jakarta.
Dan alhamdulillah saya yang terpilih untuk mewakili TNI Angkatan Udara.
Herlan mengaku selain menjaga fisik.
Ia juga harus memantapkan gerakan hingga performa suaranya saat berlatih menjadi danki Paskibraka.
Yang saya rasakan memang di awal kita berat karena yang jelas sehari-hari kita.
Di kantor tidak pernah jarang kita untuk melatih gerakan.
Ketika kita melatih di sini bersama adik-adik Paskibraka, pastinya akan kaget.
Itu akan butuh penyesuaian dan itu sebagai pembentukan gerakan dan karakter kita ke depannya.
Ajun Komisaris Polisi Laode Habibie Adejama merupakan Komandan Kompi Paskibraka 2021.
lagi lagi kelahiran ini paskiberaka berhasil memiliki penggunaan peserta yang berharga dan berharga
Kendari, Sulawesi Tenggara 36 tahun ini merupakan lulusan Akademi Kepolisian tahun 2012.
Saat ini Laode bertugas sebagai Kepala Satuan Lalu Lintas Polres Karawang.
Seleksinya juga melewati beberapa tes seperti TKJ ataupun Kesjas.
Kedua kesehatan, ada psikologi, dan tahapan ini kita lewati di setiap tahapan tes.
Latihan pengibaran dan penurunan bendera Laode jalani di Asrama Diklat Paskibraka 2023.
Di Taman Rekreasi Wiladatika, Depok.
Latihan baris berbaris dan aba-aba yang berlangsung dari pagi hingga sore.
Kerap membuatnya lelah hingga mengalami suara serak.
Tekniknya pada saat teriak dengan memberikan aba-aba tidak perlu menggunakan suara tenggorokan.
Cukup dengan suara perut, sehingga keluar suara yang sangat plong.
Nah, memang harus sering dilatihkan, Mbak.
Kemudian juga ada teknik-teknik seperti makan kencur, kemudian minum jahe, dan sebagainya.
Yang bisa mendukung untuk kelancaran.

Komandan Kompi Paskibraka 2023 Perwakilan TNI Angkatan Darat diwakili oleh Kapten Infanteri Robert Pakpahan.
Laki-laki kelahiran Padalarang ini merupakan lulusan Akademi Militer tahun 2013.
Saat ini Robert menjabat sebagai Komandan Kompi Senapan C di Satuan Yonif 757 Gupta Virakorem 174 ATW Kodam 17 Cendrawasih.
Robert menyebut proses seleksi menjadi komandan Paskibraka dari TNI Angkatan Darat cukup panjang.
Untuk proses sampai saya tiba di sini cukup panjang karena semua diawali dari kodam saya.
Kodam 17 Cenderawasih di Papua.
Kemudian berbagai macam proses seleksi, ada psikologi, kesehatan yang kami lewati.
Kemudian kami dikirim ke Mabesad untuk melaksanakan proses seleksi lagi di Mabesad.
Kemudian dilanjutkan lagi ke Kogartap 1.
Di sana ada dua orang.
Dalam proses seleksi, puji Tuhan saya.
Terpilih untuk mewakili Angkatan Darat untuk melaju ke Cibubur.
Melaksanakan pusat pelatihan untuk di Istana Negara nantinya.
Harapannya tentu saja karena ini momennya bukan secara kita pribadi tapi secara nasional.
Kita pengen hari kemerdekaan kita yang ke-78 ini dilaksanakan dengan lancar, aman.
Tanpa kendala apa pun, semua berlangsung dengan hikmat.
Mengibarkan sang merah putih dan menjaga kedaulatan NKRI.
Adalah sebuah kebanggaan dan kehormatan bagi Komandan Kompi Paskibraka.
Sebuah amanah dan wujud komitmen untuk memberikan yang terbaik untuk Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.